Untuk membahas pasang surut hubungan Garuda dan Sriwijaya yang kemudian berdampak pada konsumen,
Bergabung bersama kami ada Alvin Lee, pengamat penerbangan.
Mas Alvin, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Alvin mungkin bisa diberikan pencerahan begitu kepada kami.
Kepada konsumen yang tidak mendapatkan informasi atau kejelasan sama sekali.
Mengapa penerbangan mereka dibatalkan?
Sebetulnya selama ini Mas Alvin melihat hubungan Garuda dan Sriwijaya.
Kalau memang pasang surut artinya kejadian ini bisa terbaca dong oleh bisnis atau oleh perusahaan ini.
Tapi kenapa sampai akhirnya berdampak pada konsumen yang mereka langsung mengabarkan tidak bisa terbang?
Iya, ini kan sebetulnya merupakan kelanjutan dari hubungan panas dingin antara Garuda dengan Sriwijaya.
Yang mana pada awal Oktober sempat rujuk.
Kemudian mereka berdua sepakat untuk ada masa transisi.
Selama satu bulan, yaitu bulan Oktober, merundingkan kembali bagaimana mereka bekerja sama.
Dan selama masa transisi itu mereka juga menunjuk BOD atau Dewan Direksi masa transisi.
Yang mandatnya hanya satu bulan itu.
Dan mandat itu sudah berakhir pada 31 Oktober.
Namun hingga hari awal awal pekan ini.
Kedua belah pihak belum sepakat.
Jadi belum ada kesepakatan POD-nya nanti yang definitif siapa.
Kemudian pola kerjasamanya bagaimana belum terjadi kesepakatan.
Nah, dari kondisi inilah satu POD yang transisi itu kan sebetulnya sudah habis masa kerjanya.
Dan seharusnya itu sudah ditunjuk lagi apakah mandatnya diperpanjang.
Ditunjuk yang definitif ya.
Itu tidak dilakukan sehingga sebetulnya izin usaha penerbangannya atau AOC-nya ini sudah harus dirombak.
Atau dihentikan sementara sejak tanggal 1 November kemarin karena masalah legalitas itu.
Namun rupanya pemerintah masih memberikan kesempatan beberapa hari untuk kedua belah pihak menyelesaikan ini.
Tapi ternyata juga tidak ketemu.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pihak.
Tidak hanya Garuda.
Kemudian Gapura Angkasa.
Dan mungkin juga yang lain-lain.
Memperlakukan kondisi yang berbeda.
Kalau biasanya kan misalnya ke Garuda Maintenance Facilities.
Perawatan jalan dulu.
Nanti biaya ditagih di belakang.
Nah, ini konon karena hutang-hutangnya sudah menumpuk.
Perbaikan atau perawatan pesawat.
Tapi biaya dibayar di depan dulu.
Demikian juga gapura angkasa kelihatannya dengan demikian juga.
Nah, kondisi ini tentunya menyulitkan bagi pihak Sriwijaya.
Terdampak juga ini apa ke aspek finansial tentunya ya, cash flow dan sebagainya.
Nah, maka dari itu.
Di sebagian bandara.
Pelayanan-pelayanan tersebut tidak bisa diberikan.
Karena mungkin Sriwijaya juga belum siap dengan keuangan untuk mendadak bayar di muka untuk pelayanan-pelayanan itu.
Sehingga ya terjadilah delay-delay, bahkan cancel flight itu sejak kemarin kalau tidak salah.
Nah, Sriwijaya disebut tidak bisa melakukan sejumlah layanan penerbangan sampai dengan beberapa waktu ke depan begitu.
Nah, kemudian kan kita tahu.
Orang kalau beli tiket pesawat nggak cuma di hari H.
Ada juga yang belinya jauh-jauh hari mungkin untuk tahun depan.
Atau mungkin untuk beberapa bulan ke depan.
Nah, ini kemudian ada apa namanya?
Kalau sudah tahu dengan kondisi keuangan, kondisi finansial seperti ini.
SOP yang dilakukan Sriwijaya harusnya seperti apa terhadap konsumen-konsumen yang sudah beli tiket jauh-jauh hari?
Peraturan perundang-undangan mengatur jelas ya bahwa kontrak pengangkutan antara pengangkut dan penumpang itu adalah pengangkut wajib memberikan pelayanan pengangkutan.
Sesuai dengan kontrak.
Kalau memang tidak bisa, pilihannya adalah satu, mengalihkan penumpang yang sudah punya tiket ke airline lain yang dengan biaya ditanggung oleh airline ini Sriwijaya.
Atau mengembalikan uangnya.
Nah, dalam kondisi seperti ini sebaiknya saya sih menyarankan Sriwijaya secara volunteer ya.
Atas inisiatif sendiri menyatakan sementara stop operasi dulu saja.
Beri kejelasan supaya penumpang ini juga jelas. Memang Sriwijaya tidak bisa terbang kan?
Kan sekarang sulit, nggak tahu yang terbang yang mana kan.
Nah, yang sudah beli tiket, kembalikan uang tiketnya atau dialihkan ke airline lain dengan biaya ditanggung oleh Sriwijaya.
Dan untuk sementara sebelum ada kejelasan mengenai apakah lanjut kerjasama dengan Garuda atau tidak.
Ya stop jual tiket dulu sampai nanti ada kejelasan.
Oke, jadi apa namanya, kita bisa memprediksi tidak sih akan ada pemberhentian besar-besaran, pemberhentian masif dari Sriwijaya Air?
Kalau nantinya kerjasama tidak diperpanjang bersama dengan Garuda Indonesia Airlines?
Saya tidak berani berandai-andai ya. Saya yakin saat ini juga pihak Garuda, pihak Sriwijaya, dan juga Kementerian Perhubungan.
Mungkin juga Kementerian BUMN.
Sedang berunding tentang solusi yang terbaik dan tentunya kita juga mendoakan solusi yang terbaik bagi semua.
Karena Sriwijaya ini juga merupakan aset sistem transportasi udara nasional kita.
Oke, Mas Alvin menyentil soal aset, tadi saya sempat baca dalam penjelasan pers Garuda,
Disebutkan awal masuknya Garuda Group dalam kerjasama manajemen Sriwijaya adalah untuk mengamankan aset.
Kemudian piutang negara pada Sriwijaya Group.
Nah, dengan kondisi panas Garuda Sriwijaya ini.
Ada dampak besar nggak dengan klausul itu?
Ya jelas ya, maka ini kan yang menjadi isu fundamental ya.
Kerjasama ini beda visi. Kalau Garuda visinya adalah menyehatkan Sriwijaya agar mampu membayar kewajiban-kewajibannya kepada berbagai BUMN.
Sedangkan kalau dari owner Sriwijaya tentunya kerjasama ini diharapkan menyehatkan kembali Sriwijaya.
Meningkatkan nilainya dan juga ini apa memberikan profitability juga bagi owners gitu kan.
Nah, rupa-rupanya visi yang berbeda ini belum ada titik temunya bagaimana mereka bisa saling menguntungkan.
Kalau tidak sampai tidak terjadi titik temu, ya pilihannya apakah Sriwijaya kembali jalan sendiri.
Apabila mempunyai kemampuan bisa jalan sendiri atau tidak.
Sriwijaya memilih.
partner lain untuk bekerja sama, dan tentunya kita semua berharap tidak sampai berhenti ya.
Karena kalau berhenti yang terdampak bukan cuma perusahaan, tapi banyak sekali konsumen yang memang sudah memilih terbang dengan Sriwijaya itu ya, Mas Alvin.
Mas Alvin Lee, terima kasih banyak sudah bergabung.
Konsumen pekerjanya juga, kemudian masyarakat yang membutuhkan rute-rute yang dilayani Sriwijaya juga sangat menyayangkan.
Baik, semoga ada keputusan yang jelas.
Antara hubungan Garuda dan juga Sriwijaya.
Mas Alvin Lee, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia. Benar.